Vaksin COVID-19 yang dibuat perusahaan farmasi Tiongkok Sinovac.
Direncanakan akan diuji klinis pada awal Agustus mendatang.
Saat ini vaksin tersebut sedang diteliti di Bio Farma.
Sebelum diuji cobakan kepada sejumlah relawan di Bandung, Jawa Barat.
Vaksin yang sudah kita terima sejumlah 2.400.
Itu sebelum kita lakukan fase uji klinis tahap 3.
Kita melakukan dulu yang namanya uji in vitro di laboratorium.
Di lab Bio Farma kita lakukan uji, ada sterility-nya.
Kemudian ada uji titernya.
Nah, itu akan kita lakukan.
Jadi tidak langsung uji klinis fase 3.
Tetapi ada pengujian di laboratorium.
Makanya kita perlu waktu ada mungkin 2 atau 3 minggu ya.
Uji klinis tahap 3 akan digelar di Pusat Uji Klinis.
Fakultas Kedokteran Universitas Padjadjaran.
Dengan melibatkan 1.620 relawan.
Berusia 18.
Sampai 59 tahun.
Dengan menggunakan 6 site penelitian.
Satu site di Balai Kesehatan Unpad.
Dan 4 site di puskesmas.
Kemudian bagaimana cara merekrut subjek yang 1.600?
Tentunya setelah kami mendapat izin dari Komite Etik.
Kami akan melakukan sosialisasi ke masyarakat.
Apakah dalam bentuk penyuluhan langsung?
Atau menyebarkan leaflet-leaflet.
Ketua Tim Uji Klinis Fakultas Kedokteran Unpad,
Profesor Kusnandi Rusmil menjelaskan,
Vaksin buatan Sinovac dipilih karena telah berhasil.
Melalui uji klinis tahap 1 dan 2 di Tiongkok.
Menurut Profesor Kusnandi,
Penelitian vaksin membutuhkan proses cukup panjang.
Karena vaksin harus teruji secara kimia dan fisik.
Setelah uji praklinis kepada hewan,
Untuk melihat keamanan dan pembentukan zat antigen.
Maka vaksin akan masuk ke fase pengujian pertama.
Yakni uji coba terhadap 50 sampai 100 orang.
Jika tidak menimbulkan penyakit dan berhasil membentuk zat antigen,
Maka hasil uji coba akan dipublikasikan di majalah ilmiah.
Dan disebarkan ke seluruh dunia.
Setelah itu, uji coba memasuki fase kedua.
Yakni tes terhadap 400 subjek.
Untuk melihat keamanan dan efektivitasnya.
Untuk fase ketiga, vaksin harus diuji coba di beberapa negara.
Dengan kondisi iklim dan alam yang berbeda-beda.
Jadi isu yang beredar.
Bahwa kenapa pakai vaksin Cina dan lain sebagainya.
Ya memang baru Cina yang melakukan penelitian ini.
Di luar memang ada yang banyak lakukan penelitian.
Tapi belum bisa dipakai.
Belum sampai fase 3.
Yang fase 3 baru Cina.
Kita harus cepat mempergunakan vaksin ini.
Karena kita udah banyak korban dari COVID ini.
Sehingga kita harus cepat membuat vaksin.
Nah, itu ya. Nah,
Nanti kita akan melakukan suatu penyuntikan vaksin.
Kepada calon subjek.
Subjeknya yang kita rencanakan itu ada
Di tempat-tempat lain kita nih 1.000.
Untuk diuji coba vaksinnya.
Ya. Nah, nanti kita melakukan ini.
Kemudian kita evaluasi.
Jika uji klinis tahap 3 berhasil,
Bio Farma mengaku siap untuk memproduksi vaksin COVID tersebut secara massal.
Target untuk tahap awal.
Sesuai dengan kapasitas kita.
Kalau kapasitas kita Bio Farma secara keseluruhan.
Kita punya kapasitas 2 miliar dosis per tahun.
Tapi itu untuk beberapa vaksin.
Vaksin yang lainnya kan itu pun tetap harus kita lakukan.
Tapi khusus untuk COVID-19 ini.
Kita punya kapasitas untuk tahap awal itu 100 juta dosis.
Nah, untuk berikutnya kita memang akan dimaksimalkan sampai 250 juta dosis.
Bio Farma juga sedang mengembangkan vaksin COVID.
Bersama Lembaga Biologi Molekuler Eijkman.
Laisa Nisa, Kahfi Jati, Bandung, Jawa Barat.